Nah, Anda tahu tidak Pontianak dalam bahasa Melayu biasanya berarti apa?
Loh, kalau begitu apakah kota Pontianak, Kalimantan Barat erat kaitannya dengan kuntilanak?
Oh, tunggu dulu.
Konon mitosnya begitu.
Katanya dulu di Pontianak banyak terdapat hantu kuntilanak.
Anda percaya begitu saja?
Kita simak penjelasannya. Rais, Rais, Rais, Rais! Dalam bahasa Melayu, Pontianak adalah
Rambut panjang, daster putih, serta tawa yang menyayat hati. Konon, sejarah kota Pontianak tak lepas dari keberadaan hantu ini. Tapi bener nggak sih Pontianak dulunya dihuni oleh hantu kuntilanak?
Apa ada yang pernah bertemu kuntilanak di Pontianak?
Coba kita tanya ke petinggi-petinggi di sana.
Yang disebut kuntilanak itu.
Nah, saya pernah juga mengalami saat masa kecil apabila bermain sembarangan ya.
Di bawah pohon, di parit, itu malamnya biasanya itu didatangi.
Apa namanya, kejadian-kejadian yang aneh-aneh gitu.
Saya merasakan dan pernah bertemu hantu.
Bahkan di kantor saya sebelumnya seakan terus memeluk dari belakang.
Yang dipertanyakan apakah dia kuntilanak atau bukan, klarifikasi itu belum saya dapatkan.
Pontianak memiliki cerita unik terkait sejarah berdirinya.
Keberadaan hantu kuntilanak menjadi legenda cerita perjalanan kota Pontianak.

Namanya juga mitos, ada beragam versinya.
Tapi Sultan Pontianak ke-9 sekaligus cucu pendiri kota Pontianak menyebut,
Itu cuma salah tafsir saja.
Bukan kuntilanak yang diusir oleh kakeknya.
Tapi bajak laut si Raja Tega.
Itu salah menafsirkan.
Sultan Abdurrahman itu sendiri itu bukan berperang melawan hantu kuntilanak.
Itu berperang melawan lanon atau
Rompak pada waktu itu.
Jadi bukannya berperang melawan hantu kuntilanak.
Itu harus digarisbawahi.
Sejarawan juga berpendapat sama.
Cerita-cerita tentang hantu kuntilanak hanya cerita legenda rakyat.
Yang tidak ada kaitannya dengan sejarah berdirinya kota Pontianak.
Nah, di situ terdapat bajak-bajak laut yang berseliweran.
Orang Belanda menyebut bajak-bajak laut yang berseliweran di pintu anak sungai itu.
Sebagai bajak-bajak laut, sebagai
Hantu pintu anak.
Setelah saya baca dokumen-dokumen kolonial.
Tidak ada yang menjelaskan tentang hantu Pontianak.
Kesemuanya mengatakan Pontianak dibangun dengan terlebih dahulu.
Mengusir bajak-bajak laut yang ada di pintu anak Sungai Landak dan Sungai Kapuas.
Maka keyakinan saya semakin mendalam.
Pintu anak itulah asal katanya Puntianak.
Kini, kota Pontianak tumbuh menjadi kota modern.
Dengan menawarkan ke.
Masyarakatnya multi etnis dengan dominasi tiga etnis terbesar.
Yakni Melayu, Dayak, dan Tionghoa.
Jadi main-mainlah ke sini.
Nggak perlu lagi takut kuntilanak.
Jalan-jalan ke tempat wisata, dan rugi banget kalau nggak jajan di sini.
Karena kulinernya enak-enak.
Adi Saputro, Pontianak, Kalimantan Barat.